Yang diwarnai dengan berbagai bentuk kecurangan yang.
Dengan spirit itu tentu yang diundang adalah mereka-mereka yang memiliki spirit di dalam menegakkan demokrasi hukum, menegakkan negara hukum.
Menegakkan demokrasi yang berkedaulatan rakyat. Sehingga PDI Perjuangan ini pijakannya pada sejarah sangat kuat.
Diundang oleh PDI Perjuangan di dalam rapat kerja nasional yang kelima.
Kemudian yang kedua, sikap politik terhadap pemerintahan yang akan datang.
Di dalam pembahasan rapat-rapat pendahuluan termasuk melibatkan DPC dan DPD partai dalam rangka Rakernas kelima.
DPP memberikan kesempatan bagi DPC dan DPD untuk menang.
Suara arus bawah, suara anak ranting, ranting, PAC, dan DPC partai.
Merekalah yang nanti di dalam rapat kerja nasional ini memiliki kedaulatan penuh untuk menyampaikan aspirasinya.
Sehingga sikap-sikap politik tentu saja juga akan melihat bagaimana problematika yang dihadapi oleh rakyat, bangsa, dan negara.
Rakernas belum dijalankan.
Tentu saja sebagai proses demokrasi harus menunggu pada saat Rakernas itu berjalan.
Kemudian yang ketiga terkait dengan pilkada serentak.
Saat ini skala prioritas dari DPP PDI Perjuangan adalah memberikan kesempatan bagi seluruh kepala-kepala daerah yang incumbent.
Itu jumlahnya sangat banyak.
Sebagai contoh dari Sumatera Utara, Toba.
Batubara, Dairi, Nias, Serdang Bedagai.
Dari Riau, Bengkalis, Rokan Hulu, Pelalawan, Kepulauan Riau, Natuna, Provinsi Jambi, Kota Sungai Penuh.
Provinsi Bengkulu dari Bengkulu Utara, Sumatera Selatan Pali, Musi Rawas Utara, Empat Lawang, Kota Prabu Mulih, dan seterusnya.
Ada lebih dari 137 daerah yang saat ini menjadi skala prioritas bagi PDI.
Kemudian beberapa wilayah seperti Jawa Timur dan beberapa daerah-daerah strategis lainnya akan dibahas.
Strategi kerjasama dengan partai politik lain juga akan dibahas sebagai upaya untuk mengedepankan spirit gotong royong partai.